Nama Gubernur Lampung Arinal Djunaidi kembali viral setelah melarang wartawan mengambil gambar saat meliput kegiatan sosialisasi dan pembinaan pelayanan petugas penyelenggaraan ibadah haji 2023 di sebuah hotel di Bandar Lampung pada Senin 15 Mei.
Arinal bahkan meminta rekaman videonya dihapus.
Politikus Partai Golkar ini beralasan sudah pusing karena setiap kegiatannya menjadi viral dan mendapat hujatan.
Saudara-saudara saya sendiri kok. Ini kamu awas ya. Kamu Kominfo ya? Ya. Nah, berbahaya ini. Ya, Pak. Matiin. Ya, Pak. Pelaksana Harian Kepala Dinas Kominfotik.
Pemerintah Provinsi Lampung Ahmad Saifullah menganggap larangan Gubernur Lampung Arinal Djunaidi bagi media yang merekam kegiatannya bukan ancaman terhadap jurnalis.
Ia menyatakan saat itu Arinal sekadar bercanda.
Bahkan menurut Ahmad, semua yang hadir dalam acara itu tertawa.
Pernyataan Arinal yang menyebut sedikit-sedikit viral bukanlah bentuk kemarahan kepada jurnalis.
Berangkat belajar. Jadi beliau itu bukan menegur, kamu di apa semuanya.
Itu sebetulnya tanda sayang tahu dari mana?
Dari Kompas.
Oh iya Kompas, artinya beliau tahu.
Dan ini saya kira sudah sering bercandaan dengan rekan-rekan pada saat oke sih, ya kan, jangan diviralkan.
Bukan artinya diviralkan itu bahwa dia marah untuk setiap ada apa diviralkan, bukan. Gua bukan melakukan.
Arinal Junaidi beberapa kali menjadi viral di media sosial sejak viralnya konten Bima Yudho Saputro.
Yang menyampaikan kritik pedas kepada pemerintah Provinsi Lampung.
Pemuda berusia 22 tahun yang sedang kuliah di Australia itu menilai Provinsi Lampung tidak maju-maju.
Sugianto, Bandar Lampung, Lampung.